Kepala tinggikan supaya seperti mata.
Para penumpang dan kru kapal cepat Sanrico dikejutkan dengan seorang penumpang yang melahirkan di dalam kapal.
Kapal cepat itu sedianya hendak mengantar penumpang ke kapal feri penyeberangan Kuala Tungkal Batam.
Di Pelabuhan Kuala Tungkal, Tanjung Jabung Barat, Jambi, Senin siang.
Penumpang yang melahirkan tersebut adalah Sundari, warga asal Pesawaran, Lampung.
Saat itu Sundari tiba-tiba merasakan kontraksi pada perutnya.
Kru kapal pun berinisiatif menghubungi petugas pos COVID-19 pelabuhan.
Namun sebelum petugas tiba, Sundari sudah melahirkan lebih dulu.
Menurut Kapolres Tanjung Jabung Barat, AKBP Guntur Saputro,
Rencananya Sundari dan anaknya yang baru berusia 2 tahun hendak menuju Batam untuk menemui suaminya.
Karena diperkirakan bayi yang dikandungnya akan lahir sekitar tanggal 12 Juli mendatang.
Kini Sundari dan bayinya tengah dirawat di RSUD Daud Ma'arif, Kuala Tungkal.
Untuk pemulihan kesehatan pasca melahirkan.
Suaminya pun telah diminta datang ke Jambi untuk menjemput istri dan anak-anaknya.
Kemudian terkait dengan biaya.
Proses melahirkan dan perawatan di rumah sakit.
Alhamdulillah dari pihak Sanrico menanggung seluruhnya.
Karena ini adalah bagian dari berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kondisi sang ibu maupun bayinya sehat.
Bayi laki-laki dengan berat 3,5 kg ini pun diberi nama Muhammad Riko Saputro.
Yang terinspirasi nama kapal tempat ia dilahirkan, Sanrico.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.